Roman Picisan sukanya sama cewek yang bisa bikin puisi toh.
Karena kalau lu bisa bikin puisi.
Gayung bersambut ini namanya.
Nenek gayung, kakek cangkul dong dia.
Ikutin, ikutin lah.
Ikutin lah, buru lah. Sini tuh Karen. Nah.
Lu pergi kan gue.
Usah duduk loh, udah pangku aja.
Rin, mau ke mana sih? Hah?
Lo tuh rese banget sih, Man.
Ngapain coba lo bilang di depan orang-orang banyak?
Mau lagi, mau lagi.
Ya gue bilang suka sama lo ya berarti.
Gue suka, cuman ya sebagai teman udah.
Man, gue tahu kali orang yang lo suka siapa.
Lo suka Wulan kan?
Apaan sih lo, sotoy lo jadi orang.
Gak mungkin lah, masa gue suka sama orang resek kayak gitu.
Man, gue tau banget lo suka sama Wulan.
Tadi aja pas Wulan hilang.
Lo takutnya kayak apaan tau.
Gue tau banget nih.
Lo pasti ngelakuin semua ini karena Sam, kan?
Yang sabar ya, Man ya.
Percaya kata gue.
Selalu ada cara.
Selalu punya cara.
Jodoh itu juga gak akan ketuker, Man.
Percaya kata gue, Man.
Dur.
Jodoh gak akan ketuker.
Udah, gue cabut duluan.
wah begitu orangnya
Ah, begitu orangnya.
Roman tuh apaan sih?
Masa iya dia suka sama Karin?
Harusnya nih ya, dia itu sebut nama gue.
Bukan namanya Karin.
Suka sama cewek kayak dia.
Lo tuh drama banget sih.
Gak mungkin kalau Roman tuh suka sama si Karin.
Orang mereka aja baru kenal.
Gue yakin kalau si Roman tuh bohong deh.

Bisa aja kan Roman tadinya mau sebut nama gue.

Hati banget. Gue gak rela kalau Yang Roma tuh suka sama
Aduh, gue.
pacen amat tuh suka sama karin
atau dia dragon
Harusnya yang Roman itu sebut nama gue, bukan namanya Karin.
Ih, udah kali sih nangis mulu dari semalam.
Iya sih, itu kejadian udah dari semalam lo masih aja nangisin terus.
Aduh, lo semua tuh gak ngertiin banget sih perasaan gue.
Tiba-tiba teman sekelas lo suka sama dia.
Ini yang gue rasain.
Yang Roman.
Sebut nama dia bukan nama Sisi sih?
Gue keluar dulu ya.
Mau ke mana, Om?
Enggak, mau jalan-jalan sekitaran sini aja.
Lo temenin Sisi aja gak siap?
Sabar ya, Si.
Sekarang Karin nih.
Kemarin Susan, terus Bella.
Emangnya Karin udah lo gombalin pakai puisi apa aja, Man?
Gak perlu puisi.
gak perlu puisi
Dia sendiri jago bikin puisi.
Jadi Roman Picisan sukanya sama cewek yang bisa bikin puisi toh?
Gue tetap gak suka sama lo.
Sorry ya, gue tuh gak suka sama lo.
Jalan.

Ah.
udah gak apa kok
ah bagus deh
Pulang dari sini gue mau ngajak lo jalan, lo mau gak?
Lo gak mau ya?
Udah sih, sok jual mahal banget lo.
Giliran Devon yang ngajak lo mau.
Ya kalau lo mau ikut sih gue bersyukur banget.
Tapi kalau enggak atau nggak bisa ya gue gak maksa kok, gak apa-apa.
Udah ikut aja.
Tenang aja, Sam gak bakal gigit kok.
Lo ikut juga lah, Man.
Ya iya, ajak Karin sekalian.
Ya, nanti coba gue tanya dia.
Alhamdulillah. Akhirnya anak papa pulang dengan selamat.
Kangen sekali.
Seru nggak di sana?
Seru banget, Pa.
Terus selama di sana kamu gak kenapa-napa kan?
Gak ada yang gangguin kamu kan? Misalnya kayak si.
Si Roman, dia itu nggak bikin kamu celaka kan?
Roman tuh takut sama papa.
Awas aja kalau dia berani-berani bikin anak kesayangan papa itu celaka.
Yaudah deh, Pak, aku masuk kamar dulu ya.
Sebelum kamu istirahat, Papa bisa minta tolong sama kamu.
Untuk datengin Tante Tiana.
Karena sejak pagi Papa coba hubungi dia tuh.
HP-nya nggak diangkat terus.
Papa pingin ke sana, tapi Papa mendadak ada panggilan meeting.
Papa takut sekali kalau ada apa-apa sama Tante Tiana.
Aku mandi, abis itu langsung berangkat ke tempatnya Tante Tiana.
Makasih ya.
Papa langsung jalan ya.
Wulan, enggak kok tante gak kenapa-napa.
Tante jangan bohong deh sama aku.
Jelas-jelas aku lihat tante itu nangis.
Tuh lihat air matanya.
Tante bisa kok cerita sama aku.
Aku.